Akan dicek, Pak. Kalau mereka putus sepihak, kenapa tidak ada
Tahu. Yaudah, ini udah malam. Sekalian balik aja.
Menyalahkan mereka, mereka kan cuma pegawai. Tapi ini nggak boleh dibiarkan.
Aku harus fokus soal kerjaan. Kalau kayak begini, yang
Ada perusahaan dalam posisi bahaya. Ya Allah. Aku harus gimana sekarang ya? Posisi saat ini.

Dia seperti apa? Oh gitu. Ya udah, makasih banyak ya. Salam buat Angga, salam buat Naila ya. Assalamualaikum. Oke, boleh minta tolong ambilin obat penurun panas nggak? Ya Mbak, itu aja Pak, ada yang lain? Itu aja kok. Ayo, sebentar ya Mbak. Ya. Din, gimana Askara? Ya, cuma butuh obat penurun panas aja kok, Mah. Dia baik-baik.
Aja. Tadi aku telepon Michi tadi karena saking aku panik ya, tapi kata dia nggak apa-apa. Mungkin karena.
Kita semua lagi panik kali dan lagi ada masalah.
Jadi mungkin dia kebawa. Kebawa, iya ya emosinya ya. Nggak perlu dibawa ke rumah sakit ya.
Cuman penurun panas aja ya tadi kata Michi. Ya kalau misalkan.

Mau cerita sama mama. Mama ngerasain kayak ada something wrong between you three. Nanti aja Ma aku ceritainnya.
bentar lagi juga sembuh kok
Terus mama juga pasti jaga villa, takut. Takut.
Suatu hal yang terjadi, jadi semua pada panik. Dia yang nggak ngerti apa-apa.
Salah pasti dia bayi kan juga punya feeling ya. It's okay.
Bisa jadi. Bentar lagi juga sembuh kok. It's okay.
Oh ya Pak.
Karena mobil kantor sudah saya kembalikan ke kantor.
Dan mobil saya masih di bengkel.
Jadi akhirnya saya nebeng ke mobil Bapak.
Nggak apa-apa lah Ren, santai aja. Toh juga.
Kita kan pulangnya searah.
Satu tempat juga.
Saya nganterin kamu jauh banget.
Oh iya, Pak.
Tentang pengadilan Ricky gimana, Pak?
Kalau bahas persidangan tadi ya.
Di satu sisi Andin tuh.
Saya rasa masih belum siap sih.
Ketemu sama Ricky.
Meskipun dia perempuan yang kuat gitu.
Tapi tadi terlihat dia masih sedikit ketakutan, ragu-ragu.
Ditambah lagi Ricky juga tadi pakai ngancem-ngancem segala.
Mencoba untuk pengaruhi pikiran dia.
Akhirnya, kamu tahu apa?
Hilang gitu aja.
Ya mungkin dia.
Gak nyaman kali ya sama suasana persidangan.
Tapi Mbak Sienna gak kenapa-napa kan, Pak?
Saya yakin sih.
Dia baik-baik aja sekarang.
Saya belum coba kontak sih.
Toh juga tadi kan dia pulang itu atas pilihan sendiri.
Jadi ya saya kasih waktu dulu lah.
Biar dia tenang atau apa gitu.
aku jadi gak enak sama dia
Enak sama Andin.
Dan aku pengen denger apa sebenarnya yang terjadi sampai Sienna menuduh Andin ngomong seperti itu.
Pokoknya masalah ini harus selesai.
Iya, Bu, kayaknya efek obat tadi.
Ya udah, Kiki sama Mama istirahat aja.
Biar aku jagain Askara.
Bukannya kamu yang butuh istirahat.
Kamu tuh habis dari pengadilan.
Kamu tuh capek fisik, capek mental.
Kamu harus istirahat, no.
Mendingan Ibu Rosa istirahat aja dulu.
Nanti Kiki yang temenin Mbak Andin di sini, takutnya nanti Mbak Andin butuh apa-apa.
Besok kamu juga banyak kerjaan pastinya.
Mama istirahat juga ya.
Biar aku jagain sekarang kalau ada apa-apa.
Kamu yakin bisa jagain dia sendiri?
Kamu telepon mama kalau ada apa-apa ya.
Mama juga gak akan mungkin bisa tidur nyenyak kalau.
Semoga besok pagi Askara bangun.
Udah lebih enak kan ya.
Mbak nanti kalau udah apa-apa beneran ya panggil Kiki.
Ki, ya istirahat kamu.
Jauh di mata, tapi.
Bantuin aku, Pak, jagain anak-anak.
Yakin kau tahu tanpa batas waktu. Aku butuh kamu, Mas.
Tolong jagain Askara kalau Askara lagi sakit.
Biasanya kalau Rena lagi sakit demam.
Kamu salah kasih badan kamu, Mas.
Supaya panasnya pindah.
Dan sekarang mas.
Siapa yang harus ngelakuin itu, Mas?
Kata.
Ada di sini.
Sidang pertama udah.
Gue sama Mbak Andin udah bersaksi.
Memberatkan Ricky.
Gue bersaksi.
Atas sabotase mobil Nino yang menyebabkan banyak nyawa orang melayang.
Dia bersaksi atas pelecehan yang Ricky lakukan ke Mbak Andin.
Kejahatan Ricky sudah benar-benar membuat keluarga besar saya itu kacau balau, Pak Hakim.
Dia sudah membuat kami semua jadi tidak tenang.
Dan kejadian ini pun juga membuat saya diceraikan oleh suami saya.
Gue emang bukan orang yang baik.
Tapi yang lo lakuin itu udah keterlaluan banget, Rick.
Lo udah melenyapkan anak gue.
Bahkan gue di sidang juga sampai curhat.
Gue dicerain sama Nino gara-gara Ricky.
Dia udah memalsukan hasil tes DNA anak kita, Noh.
Dia udah melenyapkan anak kita berdua.
Yang diomongin sama Ricky.
Karena aku udah capek didatengin dia terus.
Aku bisa ngerti posisi kamu.
Sempat pikir panjang.
Menghentikan semua tindakan.
Untuk itu aku mutusin untuk.
Tes DNA ke Keisha.
Waktu itu.
Mama panik banget, Keisha.
Mama begitu yakin.
Kalau kamu adalah anak mama dan papa Nino.
Tapi Mama terpengaruh sama kebohongan Ricky.
Dia bilang kamu adalah anaknya, nak.
Ricky yang membuat kita hancur, nak.
Ricky yang membuat kamu pergi.
Ricky juga yang memisahkan Mama dengan Papa Nino.
Padahal saat Mama masih di penjara.
Kita bertiga selalu terlihat bahagia.
Untuk kita membangun keluarga bahagia, nak.
Setelah Mama bebas dari penjara.
Tapi ternyata apa?
Sekarang mama sendiri. Mama udah gak punya siapa-siapa lagi. Mau papa kayak
Belum pulang deh. Kayak.
Gue harus cari hiburan supaya gue bisa ngelupain semua masalah.
Menceritakan di mana pada saat hari itu saya disekap sama terdakwa.
Bener sih, Andin gak banyak ngomong tadi. Kayak ada yang dia takutin.
Apa emang benar dia udah melakukan sesuatu untuk nolongin gue?
Elsa malah lebih banyak ngomong.
Gue pikir gue udah megang dia.
Ternyata dia masih berani berkhianat.
Malah dia sempat-sempatnya curhat lagi.
Katanya gue yang bikin dia diceraiin sama suaminya.
Padahal si Nino emang udah gak anggap lo, Sa.
Pasti Nino nih yang jadi saksinya.
Tadi udah kasih kesaksian yang memberatkan, apalagi Nino.
Dia pasti mau banget ngejatuhin gue.
Ya, gue kebayang sih.
Dengan kebencian dia.
Secara gue yang bikin anaknya meninggal.
Tidak hanya anak saya yang ada di mobil itu.
Di situ ada mertua saya.
Ada Catherine, sekretaris mantan suami saya.
Dan ada Mbak Andin juga.
Saya benar-benar kemakan saat itu.
Adalah anak kandung Ricky.
Darah daging Ricky.
Karena Ricky memberikan hasil tes.
Dan ternyata itu palsu.
Makanya pada saat itu saya minta tolong ke Mbak Andin.
Karena memang saat itu cuma Mbak Andin yang bisa saya hubungi.
Apakah ada lagi yang akan Anda sampaikan?
Bahkan selain orang-orang di circle saya.
Masih ada korban lainnya, Pak Hakim.
Ada suami istri yang meninggal.
Di mana anak yang masih kecil.
Mendadak menjadi yatim piatu.
Dan itu semua demi keinginan Ricky yang tidak masuk akal, Pak Hakim.
Dia juga sudah mengancam saya.
Dia sudah membuat hidup saya itu nggak tenang, Pak Hakim.
Bahkan dia juga pernah sempat menyerang mobil papa saya.
Di mana di dalam mobil itu ada papa saya.
Ada keponakan saya.
Ada Mbak Andin juga.
Dia sudah membuat trauma keponakan.
Saya.
Dan terakhir, Pak Hakim.
Ricky juga sudah melakukan pelecehan terhadap kakak saya.
Ini si Elsa kenapa banyak banget yang ngomongnya?
Kalau kayak gini, habis gue.
Bisa-bisa membusukku di penjara.
Dan semua dia lakukan atas nama cinta.
Dia selalu bilang kalau dia mencintai saya, Pak Hakim.
Tapi bagi saya, kamu itu gak berarti dalam hidup saya.
Keterlaluan lo, Sa.
Lo kayak nelanjangin gue di depan semua orang.
Bongkar semua borok gue.
Gue masih cinta aja sama dia.
Lo pikir dengan lo teriak, masalah lo bisa kelar?
Sebetulnya lo itu cuma butuh sabar.
Sabar aja kok susah.
Rik, gua bisa aja keluar.
Kabur dari tempat ini.
Kalau gue mau.
Tapi kenapa gue gak lakuin itu?
Gue masih punya cara yang lebih halus.
Oh, atau mungkin lu berpikir.
Bakal terjadi kayak di film-film.
Lo dalam perjalanan.
Perjalanan menuju persidangan.
Bebasin lu begitu.
Lo itu cuma butuh tenang.
Lagian, lo belum di tahap itu.
Yang penting sekarang lo itu tenang.
Lo itu sabar.
Di situ lu hebat.
Dan ada waktunya.
Lo akan petik satu persatu dari buah kesabaran lo.
Mereka akan hancur perlahan-lahan.
Gue jadi penasaran.
Ini orang bener.
ini orang beneran
Handal.
Ya, semoga aja ini orang bisa beneran bantuin gue.
Yang udah ngejeblosin gue ke penjara.
Gue harus kasih pelajaran ke mereka.
Pas di persidangan tadi, Andin gak terlalu banyak ngomong.
Kenapa dia nggak banyak ngomong di lo?
Padahal lo udah apain dia.
Pelan dan
Ini aku telepon Sienna atau jangan?

Gak ada kontak sejak tadi siang loh.
Dan benar-benar gak ada kabar lagi.
Tapi nanti yang ada dia malah salah sangka.
Pikirnya aku nggak pedulin dia, terus lebih peduli sama Andin.
Ini aku udah sampai di apartemen Pak Sal kok.
Hari ini benar-benar agak melelahkan sih, Ma.
Abis ini aku istirahat kok.
Ya, besok insya Allah aku ke sana.
Kayak ngelamun gitu?
Saya sih nggak yakin kamu bisa bantu.
Sangat dibolehkan, Pak.
Pendengar yang baik kok.
Seperti biasa lah, ini masalah.
Sebagian masalah pribadi, sebagian masalah juga yang mungkin kamu udah tahu juga gitu.
Saya pernah cerita juga.
Saya tuh sebenarnya masih bingung.
apa sebenernya yang terjadi
Apa sebenarnya yang terjadi antara Andin sama Sienna?
Tadi tuh pas ketemu di pengadilan, mereka berdua tuh sempat bersitegang lah.
Terus kelihatan banget kalau Andin menahan amarah, Sienna juga sama gitu.
Ya berasa gitu ada ledakan emosi antara mereka berdua.
Apalagi tadi siang gitu pas Andin sama Sienna akhirnya ketemu lagi.
Sampai seperti itu ya, Pak?
Apalagi tadi kan di persidangan yang saya cerita di jalan tuh.
Persidangannya chaos banget.
Banyak hal yang terjadi.
Cuma yang masih jadi.
Sesuatu yang berputar ulang di kepala saya adalah.
Jadi tadi pagi, setahu saya kan agenda Sienna adalah nemenin Andin ke psikolog yang Sienna rekomendasikan.
Tapi pas begitu saya telepon, Sienna di telepon tuh terdengar sedih.
Terus dia cerita dia sempat bersitegang sama Andin di mobil di jalan.
Sampai akhirnya katanya Andin tuh nurunin dia di jalan.
Kamu percaya nggak Andin bisa melakukan hal itu?
Tapi di satu sisi juga saya nggak bisa bilang bahwa saya percaya sepenuhnya.
Karena ya itu dia tadi.
Saya belum memastikan ke Andinnya.
Saya belum memastikan ke Sienna-nya.
Ya, gimana memastikan?
Tadi di persidangan Sienna pulang.
Terus juga Andin dalam kondisi, ya kan, ketemu Ricky.
Memang dia harus fokus ke sana dulu.
Cuma kalau memang bener ya, Ren.
Sienna sampai melakukan hal itu.
Maksudnya Andin juga sempat ngomong.
Oh ya, saya belum cerita.
Andin tuh sempat ngomong kalau Sienna tuh bilang kalau dia itu munafik.
Kalau misalnya benar Sienna ngomong begitu ke Andin.
Jujur saya kecewa.
Dan di satu sisi juga kalau misalnya bener Andin nurunin Sienna di pinggir jalan tanpa sebab.
Ya intinya saya kan nggak bisa memihak nih.
Kita udah pacaran bertahun-tahun.
Tapi Andin di sisi lain juga adalah istri dari sepupu saya, saudara saya.
Jadi ya saya harus menempatkan diri di tengah-tengah sekarang.
Sampai saya benar-benar tahu apa sebenarnya yang terjadi.
Di antara mereka berdua.
Iya sih, Pak.
Ya sebetulnya saya juga nggak bisa bicara banyak soal ini, Pak.
Karena memang pertama saya juga kurang kenal.
Lebih dikenal dengan Mbak Sienna.
Dan yang keduanya, maaf Pak, ini bukan berarti saya memihak ke Bu Andin.
Tapi sejauh ini yang saya kenal sama Bu Andin selama ini.
Bu Andin belum pernah saya lihat kalau dia sampai meledak meledak seperti itu, Pak.
Ya, saya juga belum terlalu lama sih berinteraksi sama Andin.
Cuma memang rasa-rasanya setiap kali Sienna cerita tentang bagaimana Andin memperlakukan dia dengan ya bisa dibilang kasar gitu.
Saya juga sulit sebenarnya, Ren, untuk percaya.
Tapi tadi di persidangan akhirnya saya ngelihat sendiri.
Andin ada di tensi yang cukup tinggi.
Bisa dibilang tadi dia cukup keras sih ke Sienna.
Apalagi bahas yang katanya Sienna bilang dia tuh orangnya munafik.
Ya itu sempat bersitegang dan saya nggak enak banget karena ada Om Surya, ada Tante Sarah.
Ya, saya paham sih, Pak.
Bapak harus di tengah-tengah di antara Bu Andin dan Mbak Sienna ya.
Nah, ini sekarang saya kan harusnya menghubungi Sienna.
Cuma makanya dari tadi saya sendiri di sini gitu, mengurungkan niat saya untuk ngubungin Sienna karena pertama saya capek banget.
Capek pikiran, capek fisik.
Saya khawatirnya kalau saya paksa untuk hubungi Sienna sekarang,
Yang ada malah memperburuk keadaan, terus kita malah makin berantem lebih dalam lagi.
Iya sih, Pak. Ya mungkin lebih baik seperti ini biar emosinya sama-sama menurun dulu.
Dan mungkin kalau emosinya sudah turun, besok Bapak bisa ajak ketemu Mbak Sienna untuk sarapan bareng atau Bapak kasih bunga gitu.
Nah itu.
Treatment ngasih bunga ke Sienna tuh kan udah semacam apa ya, kalau di hubungan kita berdua tuh udah semacam ritual lah ya.
Udah sering banget saya lakukan.
Cuma untuk saat ini Ren, jujur saya ada di fase di mana saya kayak nggak mau ngelakuin hal itu gitu.
Sampai saya benar-benar tahu apa sebenarnya yang terjadi di balik ketegangan Andin dan juga Sienna tadi di pengadilan yang saya lihat itu.
Kamu tahu nggak?
Kamu berhubungan sama seseorang gitu ya.
Kamu merasa kenal banget sama orang itu.
Bahkan memang sebetulnya kamu kenal banget sama orang itu.
Tapi gara-gara kejadian yang saya lihat langsung antara Andin dan Sienna.
Saya ada di titik di mana saya sempat ngomong gitu.
Apakah ini orang yang sama yang saya pacari selama 3 tahun terakhir atau bukan ya? Oh.
Kayaknya kalau aku pulang sekarang, mama pasti akan nanya-nanya.
Apalagi aku ada masalah begini, mama pasti tahu.
Yang ada malah.
Mama ikut kepikiran soal ini.
Bukan benar.
Mama kirim pesan lagi, pakai nanya lagi masih di kantor enggak? Jawab apa ya?
Apa aku?
Mendingan gue di sini sama kalian daripada gue pusing sendiri.
Iya ya, betul betul.
terima kasih natasha
Party, gue mau happy, gue nggak mau kebayang.
Bayang terus sama perempuan yang munafik itu.
Lagian siapa sih yang lo cemburuin?
Model kayak lu udah cakep begitu.
Masa masih cemburu?
Eh, tapi ini tuh bukan karena gue insecure ya.
Nih perempuan tuh udah sok polos.
Pokoknya dia tuh munafik banget deh.
Gue aja sampai gregetan sama dia.
Enak aja, masa gue diem aja?
Eh, tapi tau gak?
Gue balasnya caranya gimana.
Bermain cantik seperti dia.
Karena gue tuh gak profesional kayak dia.
Tapi gue tetap aja gue gak mau kalah.
Perempuan kayak gitu tuh gak boleh dikasih kendor.
Ya iyalah, pasti gue yang akan jadi pemenangnya.
Yaudah, sekarang lo gak usah mikir lagi.
Iyalah, katanya mau party.
Sip sih, but.
Iya, duduk.
Tapi Ren ya.
Kalau misalnya saya nggak menghubungi Sienna sekarang juga.
Nanti malah berpikir macam-macam soal Andin.
Tambah membenci Andin, ya nggak sih?
Itu betul juga.
Ya, bisa Bapak telepon aja.
Masalah makin runyam, Pak.
Benar yang kamu bilang.
Ada baiknya jangan ditunda-tunda.
Langsung diselesaikan gitu ya.
Ya nggak apa-apa, Pak, silahkan.
Kayaknya sih ini udah tidur Ren, makanya nggak diangkat.
Atau saya coba telepon pembantunya aja kali ya.
Saran saya sih jangan sih, Pak.
Iya, nanti Mbak Sienna malah salah paham lagi.
Dianggapnya Bapak malah memata-matai Mbak Sienna.
Ya benar juga sih, maksudnya dengan kondisi yang sekarang gitu ya.
Dianya masih marah mungkin atau masih ngambek.
Kalau ada salah intensi atau move aja mungkin dia.
Bisa jadi salah paham ya.
Wah, ternyata kamu lebih paham ya menghadapi perempuan ngambek.
Berpengalaman sekali kayaknya nih.
Ya kalau paham sih nggak terlalu jago sih, Pak.
Tapi memang ada pengalaman seperti itu, Pak, waktu dulu sama Catherine.
Cerita, saya janji saya nggak tidur lagi.
Cerita, saya dengerin. Ya.
Ya, jadi waktu dulu.
Saya coba telepon Catherine berkali kali tapi nggak diangkat.
Saya juga heran.
Itu berkali kali saya telepon tapi nggak diangkat.
Akhirnya saya telepon kakaknya.
Saya coba tanya ke dia.
Dia bilang kalau Catherine ada di kamar.
Setelah itu Catherine malah semakin ngambek sama saya, Pak.
Dia cemberut ketika saya video call sama dia.
Dan dia bilang, kenapa? Kenapa nggak berusaha terus menelpon dia katanya.
Karena ya dia bilang gak ada usahanya.
Itu sih, Pak, ceritanya.
Iya, saya jadi paham sekarang nih.
Artinya kalau memang kita niat menghubungi ya pasangan kita, pacar kita.
Kalaupun misalnya dicuekin atau apa, kita harus terus coba ya.
Dan pada akhirnya nanti hatinya akan luluh karena melihat perjuangan kita gitu.
Betul, Pak, bisa jadi.
Saya selama ini kalau coba telepon Sienna sekali dua kali nggak diangkat, saya udah.
Karena ya positive thinking, mungkin dia sibuk, tidur, istirahat atau apa gitu.
Tapi bisa jadi sih mungkin dia pengennya sih saya hubungin terus, oke?
Kalau gitu saya akan coba telepon lagi.
Ya Pak, semoga ada titik terang.
Ya, ini saya coba telepon lagi deh. Oke.